Selain uang makan 3 juta rupiah per hari, anak buah SYL di Kementan juga diminta menyiapkan anggaran 30 juta rupiah per bulan untuk istri SYL, Ayun Sri Harahap.
Awalnya uang yang diminta disiapkan ada 15 juta rupiah per bulan.
Siapa sebetulnya awalnya kok bisa disiapkan untuk Ibu Menteri 30 juta per bulan itu?
Pak Panji ya. Pak Panji menyampaikan ke siapa?
Pak Isnar, apa kata-katanya yang saudara tahu?
Oh, hanya dengar dari Panji, awalnya dari situ ya.
Disiapkan 30 juta itu setiap bulan.
Ya, awalnya dulu cuma 15 juta, Pak, pertama.
Sejak kapan itu? Sejak beliau dilantik sebagai menteri atau beberapa bulan kemudian?
Oh, saudara awal 2020 sudah menyiapkan itu?
Kok bisa naik 100% itu gimana ceritanya?
Dari yang info saya tahu dari Pak Isnar minta ada tambahan.
Ke 25. 15, 25, akhirnya mentok terus 30.
Sampai sekarang, sampai terakhir ya?
Itu selama saudara menjabat di situ, itu saudara tiap bulan?
Itu biasanya minggu pertama bulan awal bulan atau pertengahan atau akhir?
Kalau ditagih baru kita.